Aku akan bermeditasi.
Manusia seperti Amuk Marugul.
Memang tidak dapat.
Aku akan menangkapnya.
Bukannya kau membantu.
Tapi kau malah.
Yang mempunyai obat penawar untuk Gusti, aku mohon Gusti.
Untuk mendatangkan Amuk.
Kau sudah tidak berguna bagiku.
Kau benar-benar licik.
Dan Raja tega.
Baiklah, aku akan bermeditasi.
sampai jumpa lagi
Aku ingin tahu.
Dia dapat bertahan.
Di dalam sana.
Lapor, Yang Mulia Gusti Prabu.
Ada apa lagi, prajurit?
Hamba ingin melaporkan.
Bahwa Senopati Rakarunting sedang bertarung.
Mereka bukanlah anak kecil.
Yang harus mengadu padaku.
Jika mereka bertarung.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Tapi lawan Senopati Rakaruding.
Bukanlah orang yang sembarangan.
Dengan siapa mereka bertarung?
Dengan pendekar bercapi.
Sepertinya aku tahu.
Siapa pendekar bercaping itu?
Siapa gadis itu?
Baru kali ini aku melihatnya.
Gadis itu pasti salah satu kesatria.
Yang dipersiapkan untuk melawan Gusti Prabu Argadana.
Aku harus melenyapkan nyawanya.
Hamba sedang terburu-buru.
Ingin segera menyelamatkan putra.
Namun aku juga tidak mungkin.
Prajurit, menyingkirlah kalian.
Baik.
jangan lupa untuk berlangganan
Nah.
Senopati Raka Runting.
Aku ingin kau menyaksikan.
Raden Kian Santang.
Yang akan meregang nyawa perlahan-lahan.
Baik, Gusti Prabu.
Sang raja datang juga ke istananya.
Selamat datang, Siliwangi.
Ini bukan istana milikmu lagi.
Aku Kian Santang.
Aku ingin menyaksikan.
Putramu Raden Kian Santang.
Meregang nyawa secara langsung.
Kau datang tanpa diundang.
Jadi aku ingin.
Untuk menyaksikannya meregang nyawa.
Aku
Apakah kau
apakah kau tertarik
apakah kau tertarik
Kau memang.
Sang iblis.
Argadana.
Guna.
apakah kau tertarik
Aku
Siapa kau sebenarnya?